Kenapa meluk segala?
Terus Oh gimana?
Soal dia harus ngajak temannya gimana?
Kan yang pindah cuma satu orang.
Nanti kerjanya gantian.
Biar di Bandung berkurang.
Dua orang jahat sekaligus.
Ya. Jangan sedih. Itu bukan uang sama HP kamu. Kalau Emen tetap nggak mau balik lagi gimana?
Berarti saya tetap sendiri. Nggak apa-apa. Lebih baik kalau ada teman.
Kalau ngajak orang lain gimana? Siapa? Oh, temen saya.
Yang pernah ngerampas HP saya? Ngeroyok saya? Ya. Tapi kan HP-nya udah balik. Mereka juga kan.
Udah dibales. Saya kasihan sama dia. Dia dulu teman baik saya waktu SMP. Dia jadi jambret.
Jadi tukang rampas pasti karena nggak punya pekerjaan lain. Kalau dia mau ikut.
Aos jadi tukang parkir, minimal di Bandung sudah berkurang satu orang jahat.
Gimana? Kalau tujuannya gitu, saya sih oke aja.
Yaudah, kamu kontak dia.
Mana Sukanta? Lagi nganter kecimpring ke toko.
Kasih tahu, tolong buatin saya kopi.
Nggak sama siapa-siapa, sendiri.
Oo bilang dia mau, tapi harus sama temennya.
Partner dia ngejamret. Kalau temennya nggak diajak, kasian.
Sebetulnya enak sama yang kenal.
Misalnya sama kamu atau sama Jack.
Jadinya nggak mau kalau sama Oo.
Tadi kamu bilang oke, saya udah terlanjur nelpon.
Gimana kalau temennya Denny di sini?
Misalnya Denny atau Jack.
Saya di sini aja.
Lebih dekat ke rumah, bisa jalan kaki.
Saya juga di sini aja.
Biar berangkatnya ada tumpangan.
Saya tetap sendiri aja.
Masih ada yang bisa kita tanya.
Jadi Oo gimana?
Saya tanya Encuy, Iding sama Didan dulu.
Suruhan Bang Edi sudah beres.
Lewat jalan damai atau terpaksa perang.
Kamu mau pindah ke parkiran ikut Aos?
Saya di sini aja.
Kamu mau pindah ke parkiran ikut Aos?
Kalau saya mah gimana cuy aja.
Kalau Cuy pindah.
Saya ikut pindah.
Kalau tetap di sini, saya juga tetap di sini aja.
Kita coba tanya Didan.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu kalau pindah ke parkiran gimana?
Awas butuh teman.

Udah gak mau kerja lagi di parkiran.
Oke.
Kenapa meluk segala?
Dia di sini.
Soal dia harus ngajak temannya gimana?
Kan yang pindah cuma satu orang.
Nanti kerjanya gantian.
Biar di Bandung berkurang.
Dua orang jahat sekaligus.
Irin belum datang?
Belum, tadi dia telepon.
Mau ketemu Teh Serena.
Terus dia juga bilang.
Mau izin dulu ke Kang Cecep.
Dia tadi nelfon.
Saya cuma mau tahu.
Dia udah datang atau belum?
Yaudah, gak apa-apa.
Saya permisi dulu.
Irin udah dateng.
Tadi sudah dibayar pakai aplikasi ya?
Iya, terima kasih.
Ditanyain Kang Cecep.
Kata Cemumun Kang Cecep nanyain saya.
Gak ada apa-apa, cuma nanya aja.
Oh, kalau gitu saya permisi.
Tadi waktu kamu nelpon, saya lupa kalau sebetulnya ada yang mau saya omongin juga.
Soal rencana saya beli tanah di Garut.
Jadinya gimana, Kang?
Tadi saya dapat telepon dari Garut.
Yang punya tanah nanya, saya masih minat beli tanahnya atau enggak.
Kalau masih minat, katanya saya bisa bayar setengah dulu.
Dia lagi butuh uang buat nikahin anaknya.
Setengahnya itu berapa?
Semua tambah biaya ini itu sekitar 100 juta.
Kalau setengahnya berarti 50.
Sisanya boleh diangsur.
Angsurannya dibicarakan nanti.
Terus rencana Akang gimana?
Kita kan udah punya uang sekitar segitu.
Jadi bisa bayar yang setengahnya.
Kira-kira ke depannya bakal ada uang masuk yang cukup buat bayar angsurannya?
Insya Allah, Kang.
Di warung.
Belanja. Duduk dulu.
duduk dulu ya